Abah belok duluan lagi tadi.
Ah, ya udah, Mon.
Lo tenang aja.
Nanti gue ke rumah Raya deh.
Gue jelasin ke abahnya soal kita.
Dia salah paham doang tuh.
Habis itu gue ke rumahnya Raya.
Janji deh, sumpah.
Ini.
Raya apa Abah yang nelpon ya?
Angkat nggak ya?
Kamu lagi di mana?
Aku pikir abah kamu yang nelpon tau, Ray.
Ini aku lagi di rumah.
Ini kamu di mana?
Kok berisik sih?
Ini aku lagi di motor nih sama Om Dudung.
Kamu bisa ke Cafe Blue nggak?
Aku mau ketemu di sana sama teman-teman.
Sekarang nih ya.
Sekarang aku jalan ke sana, ya.
Lo harus lihat tuh.
Mukanya si Mahmud.
Ngalahin deh tuh petasan.
Kurang aja, kurang lama aja tuh.
Iya, masalahnya si Mahmud tuh keburu masuk duluan.
Padahal kalau dia stay lebih lama dikit aja itu seru banget.
Kok kalian bisa berduaan di sini?
Oh, jadi ceritanya kalian udah dapet lampu hijau nih dari Abah lo, Ray.
Ini tuh semuanya berkat kebaikan Om Dudung.
Sampai Abah mau percaya lagi.
Sama gue sama Mondi.
Mau gak mau kita harus backstreet dulu.
Tapi emang ya.
Backstreet itu kadang-kadang seru kok.
Kayak ada sensasinya sendiri.
Gue jadi kangen Bebe Pianian nih.
HP-nya nggak aktif.
Bukannya nggak aktif, Mel.
HP-nya kan rusak dibanding sama mamanya sendiri.
Udah gue lupa.
Assalamualaikum, madam. Waalaikumsalam.
Waalaikumsalam. Eh, apa berondong tua?
Oh iya, tapi ini beda.
Pemotretan kali ini Abah ini ditemenin sama perempuan.
Jadi ada yang dampingin Abah untuk motret.
Oh, tidak bisa, madam, tidak.
Harus bisa atuh berondong tua.
Soalnya ini tuh permintaan dari si klien.
Dia ngorder langsung tau.
Tapi madam, jadi begini.
Nanti bisa dituntut loh sama si kliennya.
Abah serius nih mau dituntut, Bah?
Eh, Mon, BTW, nanti lo pulangnya anterin Meli dulu ya.
Kalau Meli pulangnya.
Sama gue soalnya gue mesti nganterin dia muter dulu jauh banget.
Gue sih nggak masalah, Mel, Sin.
Tapi gimana ya, nanti kalau ketemu sama Abah, kepergok sama Abah.
Makin parah ceritanya.
Kemot, Kemot, jangan khawatir.
Abah nggak bakalan ke mana-mana. Di bengkel kosong ada orang.
Iya, udah yang kamu anterin Meli aja.
Kasihan tuh Meli.
Lagian kan aku udah sama Om Dudung.
Ini Om Dudung yakin nggak?
om dudung assalamualaikum
Ya.
Ya. Dadah.

Mandir, sumpah ya.
Lo harus tahu kemarin waktu lu nelpon nyokap gue itu.
Dikira tuh gue sama lu pacaran.
Ya namanya nyokap gue juga demen banget kan sama lo ya.
Terus udah gitu, thanks ya buat lo ya.
Si Bebek Pianian mau nelpon.
Lo aja duluan yang ngawalin ya.
Lu tau kan ke nyokap gue.
Pasti nyokap gue langsung kasih HP-nya ke gue.
Ih, itu namanya bukan manfaatin.
Namanya nolongin temen.
Membantu sesama manusia.
Udah nggak usah basa-basi, kemot.
Sebenarnya awewe kamu teh bral.
Pacar? Ya pacar saya cuma Raya lah, Bah.
Ini maksud Abah.
Ini mah Meli temennya Raya.
Teman sekolah Raya.
Wah, dan temennya Neng dihajar juga.
Ini empat juga.
Oh, Abah salah paham. Wah, bukan Abah, Kemot nggak gitu Abah. Mondi mah baik. Ini Meli, Bah.
Lampu merah, Bah.
वाह वाह।
Bah, dengerin saya dulu, Bah. Abah. Bah.
Bah, bah, bah, nepi dulu, Bah, biar saya jelasin, Bah. Bah. Bah. Bah. Aduh, si Abah.
Tahu? Maksud Bapak Ibu Marisa? Ah, eta. Ada. Ditunggu.
Sebentar ya, Pak. Halo? Iya, Bu. Ada yang mau ketemu
Sama Ibu. Maaf Pak, dengan Bapak siapa? Saya.
Oh, saya? Iya, Pak. Ya tuh namanya Rama, Rama bilang. Iya, Bu. Yang mau ketemunya Pak Rama, Bu.